Tidak pernah gentar, tidak akan mundur sedikit pun melawan FPI.
Inilah video yang dibuat oleh oknum anggota polisi yang bertugas di Kesatuan Tahanan dan Barang Bukti atau Tahti Polres Pekalongan Kota, Jawa Tengah.
Video berdurasi 2 menit ini berisi ancaman yang ditujukan pada organisasi FPI dan Rizieq Shihab bila mengacau kedaulatan NKRI.
Saat ini, kasusnya dilimpahkan ke Ditpropam Polda Jateng.
Untuk dilakukan penyelidikan lebih lanjut terkait motif pembuatan video tersebut.
Kapolres Pekalongan Kota AKBP Muhammad Irwan Susanto hari Kamis menjelaskan.
Sebelum adanya video tersebut, pelaku yang berpangkat Aibtu berinisial H tersebut dalam pengawasan Propam Polres Pekalongan.
Terkait indisipliner saat bertugas.
Aibtu H mangkir dari tugas selama beberapa hari.
Saat ini proses yang diketahui sedang pendalaman.
Pendalaman seperti apa perkaranya.
Nanti kita ikuti proses perkembangannya dari Bidpropam Polda Jawa Tengah.
Setelah video beredar, Kapolres Pekalongan Kota langsung berkoordinasi dengan para ulama dan tokoh masyarakat di Kota Pekalongan.
Untuk meredam aksi massa.
Selama ini kita sesungguhnya mengadakan koordinasi dengan begitu harmonis.
Ternyata ada oknum-oknum yang seolah-olah selama ini baik dengan kita.
Ternyata mereka menyimpan dendam kepada kita.
DPW FPI Kota Pekalongan menyerahkan kasus tersebut ke kepolisian untuk dilakukan proses hukum.
Roby Bernardi, Kota Pekalongan, Jawa Tengah.